Kolot bedegong. Eh, kamu teh tidak lupa.
Bobogohan teh kabina-bina.
Teuing sia teh Sarding.
Baraya ya hampura.
Tadi teh saya teh ada sedikit trouble.
Masalah di jalan ya.
Pas lagi ketemu sama Neng Sri.
Iya, tadi sambil berantem.
Wah, kamu tuh takut? Weh.
Ini broding kopinya diminum ya.
Alhamdulillah, Neng, terima kasih.
Alhamdulillah ada aja, Bi.
Tadi teh sedikit sport jantung.
Itu tadi Bira.
Jadi tadi di luar itu Broding.
Hampir dipukul sama orang yang gak dikenal.
Memangnya kunaon, Cep Oding?
Cep Oding teh salah naon?
Jadi gini ceritanya, Bira.
Sebenarnya sih cuma salah sangka doang ya, Broding ya.
Jadi tadi kan Broding sempet narik-narik tangan Sri.
Jadi dipikir cowok ganteng gitu Broding mau nyakitin Sri.
Oh, memangnya begitu, Cep Oding?
Ah, itu mah tampang saya saja terlihat sangar.
Ya, hati saya mah selembut salju, Bi.
Tidak bisa menyakiti perempuan, apalagi mempermainkan perempuan ya.
Ah, tadi aja kelihatannya kayak diomelin sama Neng Sri, jadi disangkanya saya.

tadi aja kelihatannya kayak diomelin sama neng sri jadi disangka sangka aja ya
lagian kamu tenang awanan sih sri
Cep Oding di depan umum.
Di jalanan lagi.
Malu-maluin, perempuan tidak boleh begitu.
Abis kan Sri kesel sama Broding.
Brody kan gak pernah telfon-telfon kayak apa, SMS kayak.
Ih, bolanya.
Memangnya kalau kamu tahu.
Siapa yang memukulin Cep Oding?
Kamu mau ngapain?
Dasar bolonyon sia.
Ya bener bae.
Ih, Mang Diman cari masalahnya Mang Diman.
Ikut ikutan aja, kayak petir.
Kamu ikut makan?
Masa jadi penonton setia?
Kalau pacar setia tidak apa-apa.
Sekali lagi terima kasih ya nolongin saya tadi.
Gak usah berterima kasih.
Tapi emang Abah tadi.
Udah biasa kayak begitu?
Itu berantem-berantem gitu tadi.
Sekarang mah sudah tidak, udah.
Saya mah udah punya anak.
Karunya anak saya.
Tapi kok aneh ya?
Abah tiba-tiba muncul aja di situ.
Nggak ada angin ada.
Nggak ada hujan.
Tiba-tiba ada Abah.
Bilang tidak ya?
Sebetulnya saya teh mau ke butiknya.
Dan sesudahnya ini.
Saya memang niatnya mau makan pecel lele.
Saya memang mau ke sini.
Ternyata di jalan.
Melihat Ibu Anis ada trouble.
Bersama anak-anak Burawong itu.
Saya sudah pamitnya dari rumah.
Saya tidak mau bohong.
Sama orang rumah.
Jadi saya.
Ajak ibu ke sini.
Maaf ini mah Bu sebelumnya.
Tapi istrinya Akang Abah tahu.
Kalau Akang Abah.
Makan di luar.
Tidak akan tahu.
Kenapa nggak dikasih tahu?
Istri saya teh sudah lama mau.
Sudah lama meninggal.
Ari ibu sendiri kumaha?
Setiap saya ketemu sama ibu.
Di mobil memangnya tidak ada bodyguard?
Saya udah lama cerai.
Kejadian pahit pun harus disyukurin, Bu.
Karena Allah teh memberikan kita kejadian itu pasti dibalik itu ada sesuatu.
Yang lebih untuk menaikkan level kita.
Sudah ada bintang?
Oh, udah satu.
Makanya saya kerja siang malam ini.
Untuk anak saya.
Sama-sama jenderal bintang satu kalau gitu.
Tapi ini udah malam, saya pamit dulu ya.
Sekali lagi terima kasih saya udah ditolongin tadi.
Alah, sok sekali lagi, sekali lagi saya kasih ini nih, sekali lagi.
Sekali lagi. Sekali lagi terima kasih ya.
Eh, Bu Anis, waalaikumsalam. Sebentar.
Kalau ada apa-apa, butuh bantuan atau apa, jangan ragu-ragu, sungkan atau apa.
Telepon Abah Rama Pangkasep nanti Bandungnya.
Abah Rama pangkasepna ti Bandung.
Iya. Assalamualaikum, Akang Abah.
Kalau tidak mau telepon, SMS juga tidak apa.
Gusti Allahu Akbar, maha besar ya Allah, indah pisan ciptaanmu ya Allah.
Dang, ini variasi kieu pasti beak mahal ya.
Oh, sekarang peraturan baru.
Oh, eta.
Abah ke mana sih?
Oh, tadi teh keluar. Katanya sih sebentar, nggak lama.
Katanya mau dibungkus lelenya.
Kamu kan tidak nitip.
Abah meni tega sama anak sendiri nggak inget.
Neng juga mau.
Atuh kunaon?
Atau tidak SMS.
Kalau SMS pasti Abah bawain, Abah tidak tahu Neng lapar.
neng sudah tahu neng lapar
Abah, Neng cuma bercanda.
Lagian Abah makan berapa porsi sih di sana, kok lama banget?
Hehehe, makannya mas sebentar, Neng.
Tapi Abah tadi habis nolongin perempuan digangguin.
Sama eta tah.
Barudak nasi kobar.
Barudak oray sawah.
Barudak geng BC.
Oh, sudah dikepret bolak-balik.
Di kede backhand sudah.
Habis mereka ugal-ugalan atau di jalan.
Dipikir keren.
Apa di jalan ugal-ugalan.
Yang ada juga geuleuh Abah ningalina.
Bah, terus perempuan yang Abah tolong kumaha?
Oh, aman, tidak lecet sedikit pun.
Karena Abah sudah melindungi dia dengan baik.
Abah pulang-pulang udah nolongin orang, wajahnya berseri-seri.
Jangan-jangan Abah suka ya sama cewek yang Abah tolongin.
Eh, jangan-jangan juga yang ditolongin teh gadis.
Bahenol demplon.
Wah, seger juga namanya.
Dia memang cantik.
Tapi bukan gadis.
Dia itu janda.
Nah, hafalan jana.
Ya itu kan beres makan kenalan.
Atau mubazir kalau tidak kenalan.
Itu sudah dibantuan, oke.
Kolot bedegong. Eh, kamu teh tidak lupa waktu.
Bobogohan teh kabina-bina teuing sia teh Sarding.
Ye, baraya ya hampura.
Tadi teh saya teh ada sedikit trouble, masalah di jalan ya.
Pas lagi ketemu sama Neng Sri, begitu. Trouble? Iya, tadi.
Wah, eh, kamu tuh takut?
Bukan masalah takut ini mah, malu.
Masa orang teh ujuk-ujuk ngajak berantem sama saya?
Nggak puguh.
Terus lalu lalu?
Nah, dibantuin sama Neneng Sri.
Wah, ngebela saya.
Berarti kan Neng terlihat sayang sama
Berarti Mas Ardi kita sama.
Wah, jangan-jangan si Abah oke gitu nya.
Ya. Perempuan yang ditolong.
Terus jadi falling in love.
Eta sok si eta teh kalau ngomong suka baru wae.
Kayaknya Abah nyembunyiin sesuatu deh.
Jangan-jangan apa yang Om Dangdingdung bilang itu benar.
Kalau Abah lagi dekat sama perempuan lagi.
Sudah malam, Neng bobo ya.
Kalian juga pada tidur.
Ya nanti pada terlambat bangun subuh.
Buka ruko pagi.